Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia. Tis, tadi lu bantuin Mimin benerin motornya? Enggak. Emangnya motornya Mimin rusak? Tadi pas gue narik, motor Mimin tuh mogok. Enggak, saya nggak benerin motornya.
Lu jangan bantuin Mimin buat benerin motornya.
Ya biar dia nggak ngojek lagi.
Kalau di rumah mulu, makin berasa sepinya.
Yaudah ya. Assalamualaikum.
Ojek, Kak. Tarik lah.
Ini taruh sana ya.
ini taruh sana ya
Eh Pur, kau tolonglah dia dulu.
Iya juga ya.
Jadi berapa, Pak Haji?
Gorengannya 3, cabainya 4.
Kagak terbalik. Gorengannya 4, cabenya 3.
Enggak tuh Pak Haji, masa saya korupsi?
Gorengannya 3, cabainya 4.
Eh Pur, kau jangan begitulah sama perempuan.
Mimin itu kan perempuan, kok baik-baiklah sama dia, bantuin benerin motornya.
Wah, malas sekali aku.
Kalau kau jahat sama perempuan.
Aku jamin, kau makin lama dapat jodoh.
Nih, 4 huruf makanan pengganti nasi.
Empat huruf pengganti nasi.
Huruf depannya S.
Ngarang aja lu.
Ngapain lo berdua?
Isi TTS kagak ada gunanya. Mendingan mancing, nyok.
BTS kagak ada gunanya.
Ngisi TTS bikin otak encer.
Im, kalau mancing dapat ikan, tetes dapat apaan?
Nah, makanya lo jawab dulu nih.
Ya. Empat huruf makanan pengganti nasi.
Huruf depannya S.
Iya, Kak Cimot.
Lagi di jalan mau ke kampus.
Oh, kalau menurut Laras, mendingan Kak Cimot berhenti jualan koran.
Biar fokus cari kerja.
Iya, sama-sama Kak Cimot.
Itu siapa? Kak Cimot.
Tadi lu bantuin Mimin benerin motornya?
Emangnya motornya Mimin rusak?
Tis, kalau nanti motornya Mimin mogok lagi, lu jangan bantuin Mimin buat benerin motornya.
Ya biar dia nggak ngojek lagi.
Pur, kata bapak saya, membantu teman itu besar pahalanya.
Mimin bukan temen gue.
Kotak. Paham.
Salah kali, banyak amat.
Lele beh, pertanyaannya apa?
Lulu sama be, saya juga.
Ya, kita mancing aja. Bikin gue pusing aja.
Pak, tadi gue bilang begitu.
Si Odi, Rod, yang bawa beginian.
Lele beh, saya juga dikasih si Tisna.
Emot, ke mana aja lu? Kemarin gua jualan koran lu.
Gue gak bakal jualan koran lagi, Mas Pur.
Serius lu mau berhenti jualan koran?
Iya, gue mau fokus cari kerjaan jadi supir.
Mot, kalau kata saya mah, mendingan kamu jualan koran aja.
Nanti kalau kamu udah dapat kerjaan jadi supir, baru berhenti jualan korannya.
Bener nih kata Tisna.
Ogah, kata Laras mending fokus buat cari kerjaan.
Emang pohon fokus.
Itu mah pakis, Pur.
Sekarang dibawa sama bapak saya.
Katanya dia mau ngisi.
Itu pesanan bapak saya, Kang.
Tapi udah diisi, Mot.
Tinggal lu beliin lagi aja, repot mot mot.
Gak usah, balikin yang itu aja.
Soalnya bapak saya udah SMS nih.
Tapi udah diisi nggak apa-apa.
Udah biarin aja, Kang.
Gua kirain lu mau kabur dari si Emput.
Kok Babe tahu?
Kalau saya suka kabur.
Udah, lu jangan ikut campur, Im.
Itu urusan nyaknya sama dia.
Erot, gue bukan ikut campur.
Sama aja, Be.
Udah tuh kita jalan.
Iya, Im, buruan.
Babe, Pak Odi, Pak Haji.
Mas Indro, ketoprak satu.
Mau ketoprak, Bang?
Kenapa nanya begitu?
Ngomongnya lemes kayak gitu sih.